Pemerintah lewat Menteri Kesehatan menyampaikan rencana pemberian vaksin dosis ketiga atau booster bagi masyarakat.
Rencana itu akan diimplementasikan untuk tahun 2020.
Isu vaksin booster selama ini diperuntukkan bagi tenaga kesehatan, namun faktanya jamak ditemukan masyarakat umum mendapatkan vaksin dosis ketiga.
Apa pertimbangan pemerintah membuka opsi pemberian booster bagi masyarakat umum?
Seperti apa kemudian skenario nya?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini melihat rencana kebijakan pemerintah untuk vaksin booster, baik yang gratis dan juga yang berbayar.
Bersama dengan dua narasumber, ada Pak Ahmad Arief, ko-inisiator dari Lapor COVID-19, dan juga ada Pak Windu Purnomo, epidemiolog dari UNAIR.
Selamat malam Pak Windu, Pak Arief.
Selamat malam, Mas.
Dan nanti juga bergabung bersama dengan kami Ibu Siti Nadia Tarmizi, juru bicara vaksinasi COVID-19 dari pemerintah.
Sebelum ke Ibu Nadia yang masih akan bergabung, saya akan ke Pak Windu dulu.
Pak Windu, apa tanggapan Anda ketika pemerintah berupaya untuk menyusun skenario vaksin booster bagi masyarakat umum di tahun 2021?
Apakah sudah mendesak untuk adanya vaksin booster bagi masyarakat?
Kan begini ya, saat ini kan yang untuk apa namanya dua dosis saja kan belum selesai.
Jadi masih sangat jauh.
Jadi menurut saya selesaikan dulu ya, selesaikan dulu vaksinasi yang dua dosis ini untuk seluruh warga.
Jadi sasaran kita adalah 208 juta lebih penduduk.
Itu selesaikan dulu.
Jadi perkiraan saya kira-kira kalau memang.
Pasokan vaksin yang dari luar ini lancar ya.
Ini awal tahun depan bisa selesai.
Tapi itu selesaikan dulu.
Nanti baru kita bicara tentang booster.
Ya, karena booster ini kan gini ya.
Yang penting harus ada bukti ya bahwa booster ini memang diperlukan.
Dan kalau memang ada bukti yang menyatakan bahwa booster ini diperlukan.
Karena memang antibody protektif di dalam tubuh itu kan memang secara logikanya kan memang akan lambat laun menurun ya.
Jadi kalau kita sudah dapat dua dosis itu menurun memang. Nah,
Cuma sekarang masalahnya adalah ya apakah booster itu memang sangat diperlukan.
Kalau memang diperlukan dalam rangka untuk pengendalian pandemi.
Jadi artinya agar populasi ini.
Jadi bukan sekedar melindungi individu-individu tertentu.
Maka tentu seharusnya booster itu juga harus diberikan melalui program.
Artinya bukan berbayar.
Jadi kalau memang mau berbayar melalui BPJS ya.
Semua anggota BPJS, semua peserta BPJS harus mendapatkan.
Jadi baik itu yang PBI ya, yang memang penerima bantuan iuran.
Maupun mereka yang membayar secara mandiri.
Prinsipnya kan prinsip apa namanya universal health coverage.
Jadi semua orang harus mendapatkan hak pelayanan kesehatan yang sama.
Gitu. Jadi tidak lagi ada orang yang harus bayar atau tidak.
Kecuali ya kalau booster yang dimaksud ini memang hanya untuk perlindungan individu tertentu.
Karena dia mempunyai tujuan-tujuan tertentu.
Misalnya ada orang yang.
Yang karena kepentingannya untuk pergi bepergian ke luar negeri misalnya.
Dia butuh vaksin tertentu.
Karena kalau vaksin yang sudah diberikan mungkin tidak diterima di negara itu.
Nah, itu memang dia harus bayar mandiri.
Karena kepentingannya bukan untuk kepentingan pengendalian pandemi.
Tetapi kalau untuk kepentingan pengendalian pandemi.
Melindungi seluruh warga.
Tidak berbayar gitu ya.
Tetapi kan ini masih wacana kan.
Sebenarnya bukan belum menjadi keputusan.
Saya kira kementerian bisa memikirkan ulang.
Kalau itu nanti akan berbayar.
Saya kira begitu.
Nah, kita langsung tanyakan ke Ibu Siti Nadia Tarmizi.
Jurubicara vaksinasi COVID-19 dari Kemenkes.
Yang sudah bergabung.
Bu Nadia, selamat malam Bu.
Baik, Bu Nadia, langsung saja.
Ini seberapa serius?
Soal rencana pemerintah.
Yang disampaikan Pak Menkes.
Bahwa akan membuka keran untuk vaksin booster.
Bagi masyarakat umum ya.
di tahun dua ribu dua puluh dua
Karena sebelumnya kan ini menjadi isu yang terus mencuat.
Tapi sudah ada pernyataan dari Pak Menkes.
Artinya ini sudah dipertimbangkan matang-matang, Bu Nadia.
Jadi ini merupakan skenario kita ya.
Tentunya yang kita rencanakan di.
dicanakan di dua ribu dua puluh dua
Di mana kita mengusulkan.
Mengikuti skema sebenarnya.
JKN yang saat ini kita lakukan.
Artinya bagi PBI.
Dan juga kohor anak usia.
Yang nanti di tahun 2021.
Menjadi 12 tahun.
Berarti menjadi mereka adalah sasaran dosis 1 dan dosis kedua ya.
Selain itu juga.
Yang selama ini ditanggung oleh APBD.
Yang masyarakat seperti kemarin adalah.
Pemberi penerima upah ya.
Sisanya ini adalah.
Akan dibiayai secara mandiri tentunya.
Nah, ini skenario memang yang diusulkan.
Untuk bisa dilakukan.

Jadi target vaksinasi untuk booster itu.
Di tahun 2022 itu ada.
Di mana kurang lebih.
Jutanya itu yang akan dilakukan.
Ataupun dibiayai oleh pemerintah.
Nah, yang tadi disampaikan Pak Windu adalah.
Seharusnya tidak berbayar.
Juga ini dikritik oleh sebagian pihak juga.
Yang dimaksud berbayar ini.
Yang direncanakan oleh Kemenkes.
Sebetulnya yang bagaimana, Bu Nadia?
Skenario nya akan seperti apa?
Ya, artinya yang.
Ini yang tadi yang di luar.
Dari kriteria-kriteria yang kami sampaikan ya.
Jaminan kesehatan yang saat ini kita lakukan.
Artinya kalau dia adalah.
Pekerja PPU ya.
Pekerja pemberi upah.
Artinya yang kontrak ya.
Yang ada di perusahaan swasta dan sebagainya.
Atau yang memiliki asuransi mandiri.
Pemberian boosternya ini.
Sesuatu yang mandiri ya sifatnya.
Artinya tidak diberikan oleh.
Dibiayai oleh pemerintah.
Nah, pemerintah memang akan menjamin.
Penerima bantuan iuran.
Yang memang kita tahu.
Di JKN pun.
Mereka iurannya ditanggung oleh pemerintah.
Selain itu dosis satu, dosis kedua ya.
Pada anak yang akan berusia 12 tahun.
Mengapa dipisahkan, Bu Nadia?
Ada yang kemudian memang ditanggung.
Ada yang memang harus secara mandiri.
Ini kan yang disampaikan.
Kalaupun ada vaksin booster ya.
Tidak dalam bentuk berbayar begitu.
Tidak dalam bentuk mandiri.
Ya, ini adalah vaksin booster ya.
Jadi adalah vaksin pilihan sebenarnya.
Yang kedua adalah.
Ini memang masih.
Sangat dinamis sifatnya ya.
Ini merupakan suatu usulan sebenarnya menyelaraskan.
Dengan skema pembiayaan.
Yang selama ini kita lakukan.
Artinya bagaimana kemudian.
Skema pembiayaan kesehatan itu.
Yang sudah kita integrasikan.
Dengan jaminan kesehatan nasional.
Itu adalah seperti ini.
Oke, jadi yang disiapkan.
Adalah vaksin booster ini adalah sebuah pilihan.
Begitu ya Bu Nadia?
Jadi vaksin namanya vaksin booster ya.
Jadi merupakan sesuatu yang
Oke, sebelum nanti.
Pak Windu juga mengomentari.
Saya ke Pak Ahmad Arief dulu.
Ada beberapa temuan juga dari lapor COVID.
Yang saya dengar juga.
Dilaporkan ya terkait dengan.
Tahap ataupun dosis ketiga.
Apa saja kemudian
Temuan-temuan dari lapor COVID-19.
Ya, jadi memang belakangan ya.
Terutama bulan Agustus dan September ini.
Kami menerima cukup banyak.
Laporan dari masyarakat.
Dan yang dominan itu.
Di hari hari terakhir itu adalah proses pendataan.
Dan penyalahgunaan vaksin gitu.
Penyalahgunaan ini terutama adalah.
Ada laporan mengenai.
Apa tuh penggunaan vaksin booster.
Yang sebenarnya sesuai dengan surat edaran Kemenkes.
Sebenarnya harusnya untuk nakes.
Itu ternyata diberikan kepada non nakes gitu.
Termasuk keluarga pejabat.
Dan ini terjadi di sejumlah daerah.
Yang laporan yang masuk ke kami gitu.
Itu temuan temuan itu.
Artinya dari masyarakat ya?
Pak Ya, laporan dari masyarakat.
Oke, nah setelah kemudian mendapatkan laporan itu,
Apa yang kemudian dikaji oleh
Apa penyebab sehingga kemudian banyak temuan temuan seperti ini?
Ini kan bagian dari.
Saya pikir yang perlu untuk dikawal adalah.
Distribusi vaksin ya.
Terutama yang digunakan untuk booster ini.
Sebenarnya kan Kementerian Kesehatan juga memiliki.
Integritas ya setiap vaksin.
Yang disuntikan harus menandatangani fakta itu.
Tapi kenyataannya memang di lapangan.
Disimpangkan gitu ya.
Dan sebenarnya beberapa pengakuan secara terbuka.
Beberapa pejabat di daerah ya.
Waktu itu kan juga sudah terbuka.
Dan bahkan dalam pertemuan dengan presiden ya.
Waktu itu yang di Kalimantan Timur.
Itu juga disampaikan secara terbuka.
Kami tidak melihat adanya ini ya, apa tuh.
Ketegasan dalam memberikan sanksi misalnya.
Yang membuat penyimpangan ini ya.
Tetap dilakukan gitu.
Dan ini yang bisa menyimpangkan kan.
Yang memiliki akses ya terhadap vaksin itu gitu.
Kalau kita lihat kan.
Sebenarnya kan komposisi distribusi vaksin.
Ini kan sebagian melalui.
Kemudian melalui aparat keamanan ya.
Polisi sama TNI.
Yang perlu dilihat dari mana ini bocornya.
Tengah situasi banyak laporan juga yang masuk ke kami bahwa.
Masyarakat masih kesulitan mendapatkan vaksin ya.
Terutama di beberapa daerah.
Dan juga soal pendataan tadi.
Misalnya orang yang kesulitan untuk.
Mendapatkan vaksin kedua misalnya.
Walaupun dia sudah.
Misalnya dipakai orang lain dan seterusnya.
Maka sebenarnya upaya untuk.
Menjamin tidak adanya penyimpangan booster ini.
menjadi sangat penting
Karena ini prinsip prinsip keadilan dalam vaksin itu.
Menjadi sangat sangat penting.
Dan ini juga sangat penting dalam pengendalian pandemi kan.
Kalau ada orang yang masih tertinggal.
Sementara yang lain.
Sudah booster, empat booster.
Misalnya ini kan juga menghambat penanganan pandemi juga.
Baik, Bu Nadia, ada isu soal keadilan.
Di tengah ada rencana untuk memberikan vaksin booster.
di tahun dua ribu dua puluh dua
Tapi saat ini pun vaksin booster banyak diakses.
Oleh orang-orang yang sebenarnya tidak termasuk.
Dalam prioritas yang harusnya mendapatkan booster.
Bagaimana Bu Nadia menjawab soal itu?
Tapi ditahan dulu, kita break.
Newscast akan segera kembali.
baik saya langsung ke bu nadia
Jauh sebelum kita bicara soal rencana vaksin booster.
bagi masyarakat umum di tahun dua ribu dua puluh
2020 disampaikan oleh Pak Menkes, Bu.
Faktanya memang hari ini kita temukan.
Bahwa banyak masyarakat yang.
Di luar nakes ya.
Yang mendapatkan jatah vaksin booster dosis ketiga.
Ini yang juga cukup membingungkan.
Apa yang terjadi?
Apakah pengawasannya yang lemah?
Atau distribusinya yang kemudian.
Penyalahgunaan atau penyimpangan.
Yang tadi disoroti oleh.
Dari lapor COVID, Bu Nadia.
Ya, tentunya kita.
Pertama mengapresiasi ya.
Artinya apa yang disampaikan.
Akan menjadi suatu masukan.
Untuk kemudian kami komunikasikan.
Dengan pemerintah provinsi.
Dan kabupaten kota.
Fungsi pembinaan dan pengawasan itu.
Memang begitu vaksin kita serahkan.
Yang kita distribusikan.
Ke kabupaten kota.
Maupun kepada provinsi.
Ini menjadi tanggung jawab.
Daripada provinsi dan kabupaten kota.
Yang kedua tentunya kalau ini distribusinya.
Melalui TNI dan Polri.
Tanggung jawab yang sama juga.
Untuk melakukan fungsi pembinaan dan pengawasan.
Sesuai dengan aturan.
Juknis yang sudah kita tetapkan.
Kami juga menggandeng ya.
Dalam hal ini.
Untuk melakukan audit penggunaan vaksin tersebut.
Tadi sudah disampaikan juga.
Kepala rumah sakit.
Ataupun di rumah sakit.
Ataupun kepala dinas kesehatan.
Harus menandatangani pakta integritas.
Artinya nanti kalau ada proses audit mereka harus mempertanggungjawabkan hal tersebut.
Pak Arief, kalau kemudian.
Ada rencana untuk vaksin booster bagi masyarakat umum?
Teman-teman lapor COVID?
Menyikapinya seperti apa?
Jadi kami biasanya menerima laporan.
Itu kan memiliki booth ya.
Dan biasanya menyebutkan misalnya kejadian yang
Sebelum dilakukan booster.
Maupun kadang-kadang sesudah gitu.
Beberapa waktu lalu ya.
Tanggal 8 September misalnya, kami menerima laporan.
Kami menerima laporan.
2 hari sebelumnya.
Tanggal 8 di satu ini ya, untuk perkantoran swasta.
Di Jakarta misalnya di.
Di Sudirman gitu.
Nah, yang melaporkan kebetulan.
Memang keluarga salah satu pejabat gitu ya.
Yang dia mungkin.
Merasa tidak nyaman.
Lalu melaporkan ke kami gitu ya.
Dan ternyata kemudian.
Ada teman-teman yang mengecek gitu.
Pada hari itu ya.
Booster vaksin yang bukan kepada nakes. Oke.
Itu salah satu bentuknya. Ya, baik. Saya kembali ke
Ini terjadi di banyak daerah ya.
Di Jakarta misalnya.
Kami juga menerima laporan.
Itu terjadi di Jawa Timur.
Kami juga menerima laporan di daerah-daerah lain juga. Oke.
Baik, saya kembali ke Bu Nadia.
Bu Nadia, tadi Pak Windu menyoroti bahwa.
Oke, kalaupun ada rencana untuk.
Ataupun vaksin dosis ketiga di tahun depan, selesaikan dulu.
Yang juga masih.
Masih banyak PR-nya.
Divaksinasi yang sekarang.
Bu Nadia. Dan juga perlu ada.
Kajian bahwa membuktikan vaksin booster.
Ini memang perlu dilakukan.
Itu bagaimana sejauh ini kajian soal
Perlu atau tidaknya vaksin booster diberikan.
Kepada masyarakat dan penyelesaian.
Terhadap vaksinasi yang sekarang dulu.
Untuk vaksinasi dosis pertama dan kedua kepada seluruh sasaran.
200.
Saat ini, tentunya ini.
Sudah menjadi komitmen dari pemerintah ya.
Untuk kita selesaikan. Artinya kita
Menargetkan di Desember ini.
Sasaran vaksinasi yaitu
Juta tadi setidaknya sudah mendapatkan.
Dosis pertama dan dosis kedua.
Nanti sisanya itu adalah mungkin.
Januari, Februari, Maret, karena kita
Tahu sebagian vaksin 70 juta.
Dosis itu akan baru kita terima.
Di bulan Desember. Jadi pasti.
Dari tahun ataupun.
bulan Desember tersebut.
Tapi opsi untuk.
Vaksinasi booster yang merupakan
Vaksinasi yang artinya.
Ini adalah sifatnya gotong royong.
Jadi di Jaminan Kesehatan Nasional.
Kita juga tahu ini adalah jaminan kesehatan.
Artinya bagaimana yang mampu.
Bisa membantu dan mendukung.
Nah, ini tentunya mekanisme yang sama.
Yang akan kita berikan.
Pada dosis ketiga ini.
Dan tentunya kita berharap ya.
Jadi tidak ada lagi.
Yang terjadi seperti yang tadi.
Disampaikan oleh Mas Arief.
Dan pemerintah bisa akan tetap fokus.
Untuk pemberian vaksinasi dosis pertama.
Dan dosis kedua.
Nah, terkait rekomendasi tentunya ini.
Tentu akan menjadi salah satu yang jadi pertimbangan.
Tapi pada skenario perencanaan dan
Anggaran belanja negara.
Kita harus sudah siapkan.
Karena di Desember itu biasanya.
Sudah jadi ya.
Rancangan anggaran tersebut.
Oke, Pak Windu ada tanggapan, Pak?
Yang dosis ini ya.
Ini memang harus selesaikan dulu kan.
Nah, nanti baru ketika.
Ini sudah menjelang selesai.
Kita kan harus tahu tujuan dari.
Kalau tujuan dari vaksin.
Booster ini adalah.
Untuk pengendalian pandemi.
Dalam arti begini ya.
Jadi artinya kalau ternyata terbukti bahwa.
Dua dosis saja tidak cukup.
Untuk mengendalikan pandemi.
Artinya populasi tidak terlindung.
Ya, dengan dua dosis.
Maka berarti ini kewajiban pemerintah.
Untuk melindungi segenap warga kan.
Ya, jadi tanpa terkecuali.
Vaksin booster harus menjadi.
Kalau ini masih ada yang berbayar.
Ada yang tidak dan.
Dan tentu ada orang yang mungkin tidak mampu ya.
Katakan misalnya dalam satu keluarga ada.
Misalnya atau empat orang.
Dia belum tentu dia mampu.
Untuk membiayai vaksinasi.
Yang untuk keluarganya.
Untuk booster ini.
Tergantung itu. Tetapi kalau kata.
Vaksin booster ini memang sebetulnya.
Hanya untuk melindungi individu ya.
Tidak dalam rangka untuk pengendalian.
Jadi artinya tanpa booster pun ya.
Ini bisa terkendali misalnya.
Karena cukup dengan dua dosis.
Jadi nggak masalah.
Ya sama seperti orang mau berangkat umroh.
Atau berangkat haji.
Maka dia vaksinasi meningitis.
Ya, supaya dia tidak tertular.
Di Tanah Suci.
Memang itu mandiri.
Karena itu untuk kepentingan individu.
Bukan untuk kepentingan.
Perlindungan bagi populasi.
Yang dalam rangka untuk mengendalikan wabah atau pandemi ini.
Nah, jadi tergantung ininya. Jadi.
Ini tujuan dari vaksin booster ini gitu.
Nah, jadi sekali lagi.
Kalau memang betul-betul untuk perlindungan bagi populasi.
Hak setiap orang.
Mendapatkan layanan yang sama gitu.
Artinya kalau memang lewat BPJS.
Kan sudah ada skema bahwa ada orang yang mendapatkan.
Kan di dalam kepesertaan.
Bisnis kan ada yang PPI.
Ya. Mereka kan sudah membayar itu.
Untuk membayar iurannya kan.
Jadi semua orang.
Memang melewati BPJS.
Kan BPJS kan berarti membayar kan.
Semua peserta BPJS.
Berhak mendapatkan vaksinasi booster ini.
Jadi bukan kemudian hanya.
Maupun yang memang membayar iuran secara mandiri.
Jadi soal ini.
Kalau ini memang untuk perlindungan warga ya.

Universal health ini harus jalan gitu ya. Jadi semua orang harus mampu.
Dapatkan pelayanan kesehatan yang sama.
Saya kira gitu, Mas.
Oke, Bu Nadia, kembali ke tujuan ya.
Mungkin perlu diperjelas lagi.
Disampaikan juga apa sih tujuannya?
Terhadap rencana vaksin dosis ketiga.
bagi masyarakat umum di tahun dua ribu dua puluh
Iya, tentunya kita masih menunggu.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Widu ya, bahwa.
oleh pak widu ya
Seperti apa.
Posisi daripada vaksinasi.
Karena kan sedang juga dilakukan monitoring.
Bisa bertahan dalam periode waktu tertentu.
Membutuhkan satu kali tambahan dosis.
Tidak perlu lagi pengulangan.
Dosis pertama dan dosis kedua.
Ini tentunya sambil menunggu perkembangan.
Skenario pembiayaan ini sudah kita susun.
Di akhir tahun 2021 ini.
Karena tadi saya sampaikan bahwa.
Anggaran pemerintah untuk 2022.
Itu sudah ketok palu.
Artinya memang sudah ada skenario nya.
Dan skenario ini adalah yang paling.
Tentunya mudah untuk kita aplikasikan.
Jadi skenario yang paling mudah adalah.
Skenario jaminan kesehatan.
dan itu memang untuk di tahun dua ribu dua puluh dua
Ke Pak Windu.
Bagaimana Pak menanggapi soal
Rencana ini yang tadi disampaikan oleh Pak
Oleh Bu Nadia?
Ya, makanya kan ini perlu kajian dulu kan.
Jadi kan ini.
Wacana ini nggak apa-apa.
Tetapi kan harus dikaji.
Lebih dulu tentang.
Apa kepentingan dari
Ya, jadi apakah itu adalah
Sekedar sebagai tambahan.
Untuk lebih terlindung.
Tetapi bukan sesuatu yang.
Maka itu bisa mandiri gitu.
Vaksin booster ini ternyata.
Dari kajian itu memang diperlukan.
Dua dosis tidak cukup.
Kita akan sekarang dua dosis ya. Ya.
Kali memang nanti ada.
Ya itu memang.
Tapi kalau ternyata hasil kajian menunjukkan.
Nanti dari literatur ya.
Dari jurnal-jurnal ya menunjukkan bahwa.
Ternyata nggak cukup ini.
Namanya pengendalian pandemi.
Dalam rangka melindungi seluruh.
Nah, kalau memang seperti itu.
Maka seharusnya ini menjadi program.
Booster ini adalah sekedar tambahan gitu.
Supaya orang menjadi terlindung.
Tetapi sebetulnya dua dosis.
Maka itu nggak masalah.
Mandiri gitu, karena itu pilihan. Jadi tergantung, ini pilihan.
Barusan gitu loh ya.
Keharusan dalam rangka untuk pengendalian pandemi.
Ini konteksnya kan pengendalian pandemi gitu. Ya.
Ya, nah kalau nyata mangin ini.
Booster untuk supaya.
COVID-19 ini terkendali.
Tentu tidak layak kalau.
Apa namanya ini berbayar gitu. Jadi harus menjadi.
Oke, baik.
Karena juga ada.
Studi atau penelitian.
Yang menyebut, yang kita juga baca.
Di berbagai pemberitaan mungkin.
Memang belum perlu adanya dosis ketiga.
Bagi masyarakat umum. Nah,
Bagaimana kemudian pijakan yang diambil.
Ketika mewacanakan atau berencana.
Dan bagaimana agar
Ini kalaupun nanti menjadi sebuah program.
Ini bisa menjadi program yang tidak banyak.
jadi ini adalah
pertanyaan yang diberikan oleh

Kita bahas di segmen terakhir dialog.
Kami harus break.
Kita akan segera kembali.
Sesaat lagi. Ya, saya lanjutkan dialognya.
Di segmen terakhir ini.
Saya ke Pak.
Lapor COVID juga menyoroti ada banyak temuan.
Terkait dengan penyalahgunaan.
Vaksin booster sekarang ya.
Ini kan kita bicara soal rencana pemerintah.
Untuk menjadikan vaksin booster.
Diberikan kepada masyarakat.
Dan juga berbayar begitu.
Apa yang menjadi concern dari lapor COVID?
Memang akan diberikan untuk masyarakat umum.
Tadi sebenarnya menggarisbawahi apa yang disampaikan Pak Windu ya.
Harus menjadi dasarnya.
Jadi apakah memang data science-nya
Sudah memadai bahwa.
Buster ini dibutuhkan misalnya.
Untuk menanggulangi pandemi.
Dalam artian setiap orang membutuhkan itu gitu.
Jadi ketika setiap orang membutuhkan itu,
Untuk mengatasi pandemi.
Dan artinya ya.
Semua orang harus dapat gitu ya.
Dengan akses yang setara gitu.
Nah, yang kedua adalah terkait sama persoalan kesetaraan tadi gitu bahwa.
Yang paling sangat penting dari vaksin.
Dalam pengendalian pandemi itu adalah.
Itu adalah prinsip-prinsip bahwa setiap orang.
Harus mendapatkan akses terhadap vaksin setara.
Makanya itu menjadi penting juga pengawasan tadi.
Penyimpangan buster dan yang lain-lain.
Memastikan bahwa vaksin satu.
Yang bisa melindungi masyarakat itu.
Bisa disampaikan secara merata ke publik.
Dan satu hal lagi mungkin yang terakhir.
Mungkin kalau kita bicara mengenai pandemi ke depan.
Juga menjadi penting bagi catatan kita adalah.
Tidak hanya bertumbuh pada vaksin gitu.
Jangan seolah-olah bahwa vaksin ini.
Kemudian menjadi segala galanya gitu.
Menjadi penting juga disampaikan kepada masyarakat.
Bahwa ini adalah komplement dari upaya.
Mengatasi pandemi ya.
Masker dan yang lain-lain.
Masih menjadi hal yang sangat penting juga.
Oke, baik. Dan sebelum ke tahun 2020.
Apa yang sekarang terjadi ini.
Banyak penyalahgunaan dan juga program vaksinasi.
Itu juga yang harus difokuskan terlebih dahulu.
Begitu mungkin Pak Arief ya?
Jadi bahwa yang sekarang ini terutama adalah.
Yang paling penting adalah memastikan distribusi vaksin ini.
Seluas-luasnya ke masyarakat yang sampai sekarang masih ada yang kesulitan gitu.
Banyak orang yang misalnya.
Seharusnya sudah mendapatkan vaksin dosis kedua.
Itu belum dapat.
Karena dia terlambat pasokannya.
Atau mungkin distribusinya dan yang lain-lain.
Itu yang tugas yang paling penting saat ini yang
Yang diharapkan dari pemerintah.
Baik, dan itu juga tentu menjadi catatan.
Bu Nadia, bicara basis sainsnya ini kan.
Ada juga penelitian.
Yang kemudian menyebut atau bahkan.
Juga sudah mungkin dibaca oleh masyarakat.
Kita tidak perlu untuk adanya vaksin dosis ketiga.
Bagi masyarakat umum.
Atau misalnya WHO yang juga belum ada konsensus.
Mengenai keperluan dosis ketiga.
Bagi masyarakat umum.
Nah, yang seperti ini bagaimana itu?
Bu Nadia mempertimbangkan atau.
Dijadikan dasar untuk sebuah kebijakan.
Di tahun 2020 ke depan.
Untuk memberikan vaksin booster ketiga.
Artinya kalau kita lihat bahwa.
Kita sangat sepakat sekali ya.
Bahwa vaksin program pemerintah itu.
Ditujukan untuk mencapai seluruh target.
Sasaran 208 juta tadi.
Oleh karena itu,
Kita juga pada kebijakan yang saat ini.
Secara tegas sudah mengatakan.
Bahwa pemberian vaksinasi.
Hanya kepada tenaga kesehatan.
Dan dalam kondisi situasi darurat ya.
Untuk pemberian kepada non nakes.
Itu tidak diperbolehkan ya.
Petunjuk teknis yang kita sampaikan.
Nah, itu juga yang menjadi pertimbangan kita.
Vaksinasi program pemerintah ini.
Full untuk diberikan.
Kepada dosis satu.
Dan dosis kedua.
Sesuai dengan sasaran.
Nah, opsi untuk dosis booster ini.
Menjadi salah satu pilihan.
Dan karena ini menjadi salah satu pilihan.
Maka skenario nya ini adalah.
Tentunya.
yang dilakukan oleh
Skenario.
Yang dilakukan secara mandiri.
Yang artinya pada prinsipnya.
Kembali lagi adalah bergotong royong bersama.
Dan hal lain bahwa.
Dengan adanya skema mandiri.
Ini juga akan membuka ya.
Untuk kemudian mendapatkan vaksinasi.
Sesuai dengan pilihannya.
Karena saat ini kan kita juga.
Banyak pilihan, apa yang vaksin tersedia itu yang
Kita dorong, terutama untuk dosis pertama dan dosis kedua.
Karena memang kecukupan vaksin ini.
Sangat terbatas dari produksi globalnya.
Jadi ini beberapa tentunya pertimbangan-pertimbangan.
Mengapa skenario dosis ketiga ini.
Menjadi salah satu alternatif.
Baik, Pak Windu, ada banyak pertimbangan.
Yang tadi Bu Nadia sampaikan.
Dan juga termasuk bahwa vaksin dosis ketiga ini.
Adalah sebuah pilihan.
Kalau ini sebuah pilihan.
Menurut Anda bagaimana itu?
Iya, saya sependapat dengan Bu Nadia ya. Jadi kalau memang, jadi nanti kita
Tunggu kajian ilmiahnya kan.
Dan WHO juga bagaimana.
Jadi kalau memang betulnya.
Yang penting ini adalah yang dua dosis ini.
Yang sekarang sedang kita.
Kita selenggarakan ya.
Dan kita harus segera capai.
Untuk coverage-nya bisa sampai.
Gitu. Kalau itu memang.
Yang di WHO sendiri kan.
Jangan dipikirkan dulu kan.
Karena masih banyak.

Penduduk dunia yang belum mendapatkan.
Yang dua dosis itu gitu ya.
Jadi artinya kalau memang.
Booster ini adalah.
Bukan sebuah keharusan.
Tentu nggak masalah.
Kita itu kan merupakan pilihan kan.
Jadi orang yang mau.
Menambah dosis yang ketiga.
Dibiayai secara mandiri.
Tetapi kalau memang ini adalah.
Kalau kajian ilmiah menunjukkan bahwa.
Harus ada booster.
Maka tentu ini adalah.
Harusnya menjadi program gitu.
Nah, jadi tergantung tadi ya.
Kebutuhannya apa gitu loh.
Booster ini memang diperlukan dalam rangka.
Pengendalian pandemi atau hanya untuk
Perlindungan tambahan ya bagi.
Orang-orang tertentu yang memang.
Menginginkan, nah gitu.
Jadi itu yang penting.
Tapi dari semua itu yang
Saya juga sepakat dengan Mas Arief tadi ya.
Bahwa jangan seolah-olah.
Vaksinasi itu satu-satunya.
Jalan untuk pengendalian pandemi ya.
Karena ada yang.
Penting lagi ya.
Jangan sampai tergantikan oleh.
Dan juga prokes ya, karena.
Merasa kalau sudah divaksinasi dua dosis.
Apalagi nanti tambah booster yang ketiga.
Misalnya tahun depan.
Kemudian mereka tiba-tiba.
Merasa terlindung ya.
Longgarkan. Nah, itu yang jangan sampai jadi.
Jangan bahwa vaksinasi ini adalah.
Ini adalah salah satu senjata yang penting.
Tetapi senjata yang lain adalah.
Kemudian untuk pemerintah sendiri harus melakukan.
Yang sekarang ini saya akan.
Ya agak kendor gitu ya.
Jadi testing dan tracing.
Tracingnya memang sudah bagus.
Tapi ternyata tidak semua kontak erat.
Lanjut ke testing.
Karena banyak apa ya, banyak determinannya banyak lah gitu ya. Jadi itu yang harus dikejar. Ya.
Baik, Bu.
Nadia, terakhir ada banyak.
Soal dasar kajiannya.
Karena sudah dilemparkan rencananya ini.
Ke publik oleh Pak Menkes.
Artinya seharusnya sudah ada dasar kajiannya ya.
Karena kan kemudian.
Ada studi juga yang menyebut bahwa ini belum.
Vaksin booster belum dibutuhkan.
Begitulah. Dan juga belum ada konsensus juga.
Bagi masyarakat umum.
Bagaimana menjawab itu, Bu Nadia?
Ya, sebenarnya vaksin booster ini.
Mengapa kemudian belum direkomendasikan WHO?
Karena kita tahu bahwa.
Yang saat ini sudah disuntikan.
Itu sebagian besar adalah.
Sudah dilakukan oleh negara-negara.
Yang merupakan negara-negara produsen vaksin.
Yang mempunyai stok vaksin cukup banyak.
Yang mungkin secara sosial ekonomi kurang beruntung.
Bukan negara-negara penghasil vaksin.
Mereka bahkan mungkin.
Belum memulai vaksinasi ini.
Nah, untuk itulah kemudian WHO mengatakan.
Kalau masih memiliki stok vaksin.
Daripada kita berikan.
Kepada warga untuk pemberian dosis ketiga.
Ini lebih baik diberikan.
Kepada negara-negara lain.
Dalam bentuk salah satunya adalah.
COVAX Facility ataupun hibah.
Ke negara-negara tersebut.
Sehingga negara-negara tersebut juga mendapatkan akses.
Untuk vaksinasi ini.
Nah, inilah juga tentunya yang menjadi pertimbangan pada kita.
Bahwa kita tetap menyiapkan skenario.
Karena juga para ahli mengatakan.
Dalam 6 bulan terjadi.
Penurunan dari efikasi.
Dan kita tahu ada.
Varian-varian baru ini juga mempengaruhi.
Terhadap efikasi dari vaksin tersebut.
Jadi kalau kita berbicara.
Saya sangat setuju bahwa ini lebih pada.
Dan perlindungan individu ini bisa menjadi opsional.
Lebih lanjut dan kita akan mendengarkan.
Masukan dari para ahli.
Karena bagaimanapun juga.
Pendapat dari para ahli.
Itu bisa menjustifikasi.
Apakah perlu kita lakukan.
Vaksinasi tambahan ini.
Oke, atau jangan-jangan ketika
Rencana untuk tahun 2020.
Seperti akan membeli obat di apotek-apotek.
Itu juga menjadi bagian dari transisi.
Atau bagaimana sebetulnya?
Salah satunya adalah.
Kondisi dari situasi pandemi.
Akan turun menjadi situasi yang kita sebut.
Artinya penyakit itu akan terus menerus ada.
Tapi akan berpotensi.
Untuk menjadi kejadian luar biasa.
Jadi kalau gampangnya adalah.
Seperti penyakit demam berdarah ya.
Bahwa penyakit itu ada.
Dan berpotensi selalu untuk kejadian luar biasa.
Kalau kita berbicara seperti ini.
Kita melihat bahwa proteksi tambahan ini.
Bisa menjadi salah satu opsi.
Dan kembali lagi.
Bukan single magic bullet ya.
Untuk kemudian mengatasi virus COVID-19.
Oke, dan rencana.
Pemberian booster dosis ketiga ini.
Untuk tahun 2022.
Artinya masih terus melihat dinamika.
Perkembangan dan juga kajian.
Beberapa bulan ke depan mungkin, Bu Nadia?
Ini sebenarnya salah satu skenario.
Yang diusulkan pada saat.
Acara rapat dengar pendapat.
Jadi tentunya DPR juga akan.
Dan tentunya nanti akan memberikan juga.
Skenario terbaik untuk pemberian.
Dan bagian yang tadi disampaikan oleh Pak Ahmad Arief.
Dan juga Pak Windu juga bisa menjadi masukan.
Dan kita hadirkan ke masyarakat diskusinya.
Agar menjadi diskursus.
Di ruang ruang publik.
Terkait dengan rencana ini.
Dan kita akan lihat seperti apa ke depan.
Terima kasih banyak Ibu Nadia.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Pak Ahmad Arief, terima kasih banyak.
Pak Windu, terima kasih juga sudah bergabung.
terima kasih bapak bapak dan juga ibu
selamat malam sehat selalu
Karena durasi. Terima kasih.
Selamat malam, sehat.